Banyak pihak mengutuk perbuatan para pelaku pemerkosaan dan pembunuhan terhadap pelajar SMP di Bengkulu.
Hukuman berat menanti ke-14 pelaku.
Bahkan pemerintah mengusulkan untuk menambah hukuman kebiri bagi para pelaku kejahatan seksual.
Sejumlah elemen masyarakat pun menanggapi rencana pemberlakukan hukum kebiri ini.
Kalau kebiri itu menghilangkan organ-organ seksualitas yang diberikan oleh Tuhan.
Karena kesalahannya melakukan kejahatan seksual itu pelanggaran hak asasi.
Tetapi kalau dia dikendalikan karena perbuatannya menghilangkan nyawa orang lain dan diawali dengan perkosaan, dibuang.
Kalau itu perspektifnya, maka sesuai dengan perbuatannya dia bisa dilakukan kebiri.
Ini bagian dari melanggar hak asasi manusia dan ini juga bentuk kekerasan seksual.
Saya tidak setuju ketika itu dijadikan solusi bagi situasi darurat kekerasan seksual di negara ini.
Karena itu akan memperpanjang rantai kekerasan seksual itu sendiri.
Itu justru akan menimbulkan, memicu semakin besar tindakan intoleransi.
Sedangkan kita tahu kekerasan terhadap perempuan itu sangat dipicu oleh banyaknya tindakan intoleransi.